Kementerian Agama mencabut izin operasional 4 pelaku bisnis umroh.
Pencabutan ini dilakukan karena keempat pihak penyelenggara perjalanan ibadah umroh atau PPIU tersebut terbukti gagal memberangkatkan jemaah.
Keempatnya adalah PT Amanah Bersama Umat atau Abu Tours yang berdomisili di Makassar.
Solusi Belat Lumampah di Bandung, Mustakbal Prima Wisata di Cirebon, dan Interculture Turindo di Jakarta.
Selain mencabut izin usaha travel umroh nakal tersebut, pemerintah juga mengeluarkan aturan baru perjalanan ibadah ke Tanah Suci.
Berikut kami ulas selengkapnya untuk Anda.
Kita lihat di sini kalau kita berbicara soal bisnis travel umroh memang sangat menggiurkan di Indonesia, betapa tidak.
Ada 700 ribu paling tidak jumlah masyarakat Indonesia yang tiap tahunnya ini berangkat umroh.
Maka dari itu makin marak biro perjalanan umroh yang ada di Indonesia.
Sayangnya ada beberapa biro perjalanan umroh yang kemudian nakal dengan melakukan skema jual beli syariah ini.
Menggunakan cara yang salah.
Begitu yang kemudian akhirnya dicabut izin usahanya oleh Kementerian Agama.
Kita lihat di sini ada Abitours, Solusi Belat Lumampah, ada PT Interculture Turindo dan juga ada Mustakbal Umroh dan juga Haji Plus.
Kita bahas satu persatu, kita ke Abu Tours terlebih dahulu.
Nah, Abuturs, di sini banyak yang mengatakan bahwa Abutours ini adalah the next level dari First Travel.
Betapa tidak kalau First Travel ini.
Hanya gagal memberangkatkan sekitar 63 ribu jemaah umroh saja.
Tapi di sini Abu Tours gagal memberangkatkan 86.720 jemaah umrohnya.
Dengan total kerugian dana atau penggelapan dana yang dilakukan sebesar 1,8 triliun rupiah.
Di sini Abu Tours memberikan promo perjalanan umroh yang sangat menggiurkan bagi calon peserta ibadah umrohnya.
Hanya 12 juta rupiah saja ini bisa berangkat ke Tanah Suci.
Siapa yang tidak tergiur, siapa yang tidak silau matanya?
Melihat angka 12 juta rupiah.
Biasanya kita berangkat umroh paling tidak menghabiskan dana 20 juta rupiah.
Di sini ada margin 8 juta rupiah.
Tentunya ini untuk mereka yang berada di golongan ekonomi menengah.
Mungkin seperti saya 8 juta rupiah cukup besar begitu jumlahnya.
Dan yang menariknya atau yang ironisnya lagi saat kemudian Kementerian Agama ini mencium adanya bau-bau penyelewengan dana di Abu Tours.
Kemudian Abu Turs juga telah diproses di pihak kepolisian.
Di sini kemudian arbitrus masih menawarkan.
Para jemaah umrohnya yang gagal berangkat tadi untuk bisa berangkat asalkan menambah uang 15 juta rupiah lagi.
Begitu saat dia sudah tercium aroma penggelapan dananya oleh kepolisian.
Begitu, menambah 15 juta atau menambah hanya 6 juta tapi mendatangkan lebih dari calon-calon jemaah umroh lainnya.
Begitu. Ini Abuturs.
Kemudian kita lihat selanjutnya.
Dari iButers kita menuju ke solusi balat lumampah.
Balat Lumampah ini menampung 30.237 calon jemaah dan juga memberangkatkan 17.
Ini artinya masih ada selisih sekitar 13.000 calon jemaah ini yang masih belum berangkat ya.
Dan kemudian di sini ia meraup uang hingga 900 miliar rupiah begitu.
Dan di sini yang paling unik bagi Solusi Balat Lumampah ini adalah mereka para penyelenggara ibadah umroh Solusi Balat Lumampah ini.
Memberikan promo 1 juta bisa berangkat umroh.
Juta bisa berangkat umroh.
Begitu bagaimana caranya?
Ternyata dengan 1 juta ini mereka yang tergiur promo ini harus membawa 50 orang.
Ini dinamakan skema piramida di sini ya.
Orang begitu DP atau down payment.
Dan masing-masing 50 orang ini juga harus mengeluarkan dana lagi 1 juta rupiah.
Apabila kemudian masing-masing dari satu orang itu tidak bisa membawa 50 orang.
Nah, kemudian DP atau down payment sebesar 1 juta rupiah.
Tadi yang telah disetorkan raib, hilang begitu saja.
Dan kemudian juga ada promo Fonzi ini yang juga dilakukan oleh Solusi Balat Lumampah.
Dengan menggunakan dana dari calon jemaah umroh.
Begitu 15 juta rupiah saja dia memberikan promo.
Tapi kemudian skema itu terus turun, terus turun.
Skema Ponzi ini lebih mudahnya gali lubang tutup lubang.
Jadi dengan memberangkatkan jemaah haji tahun ini.
Yang menggunakan dana dari jemaah haji tahun sebelumnya.
Tutup lubang saja begitu.
Jadi menambah utang dengan membuka utang yang lainnya.
Kita selanjutnya ke Biro Perjalanan Umroh selanjutnya PT Interculture Turindo.
Nah, ini dia.
Dia terafiliasi dengan First Travel.
Dan juga kita tahu ya First Travel tersangkanya sudah Anissa Hasibuan.
Dan juga Andika Suraman sudah ditetapkan menjadi tersangka oleh kepolisian.
Dan juga sampai saat ini kasusnya masih bergulir.
Di Pengadilan Negeri Depok. Kita nanti akan simak bagaimana perjalanan kasus First Travel.
Yang sampai hari ini masih berjalan sidangnya.
Kemudian juga kita memiliki selanjutnya ini Mustakbal Umroh dan juga Haji Plus.
Dia tidak memberangkatkan sejumlah calon jemaah di Cirebon tahun 2017.
Terjerat pada sistem gali lubang tutup lubang.
Tadi seperti yang saya katakan.
Ada dua sistem di sini yang disoroti oleh Kementerian Agama.
Begitu Ponzi dan juga MLM.
Tadi saya juga mengatakan ini gali lubang tutup lubang saja.
Jadi dari mulai satu dia menyetor uang.
Misalnya 15 juta rupiah.
Kemudian dananya hilang.
Kemudian nanti akan ada lagi yang menyetor 15 juta rupiah lagi.
Akan ada lagi yang menyetor 15 juta rupiah lagi.
Dan siapa nanti yang akan paling dirugikan?
Mereka yang paling dirugikan adalah mereka yang berada di piramida paling bawah ini.
Nah, jadi di saat permintaan atau permintaan perjalanan umroh di Mustakbal Umroh dan Haji Plus ini.
Tidak mencapai targetnya pada tahun tertentu.
Maka mereka yang ada di piramida paling bawah ini akan merugi paling dalam.
Ya, kita lihat selanjutnya.
Ya, slide selanjutnya.
Ini terkait dengan peraturan Menteri Agama.
Nomor 8 tahun 2018 yang baru saja dikeluarkan.
Ini terkait penyelenggaraan perjalanan ibadah umroh.
Dan di sini dilihat tadi larangan untuk skema Ponzi dan juga MLM.
Tadi sudah saya jelaskan sedikit.
Kemudian penyelenggaraan umroh tidak pernah tersangkut kasus hukum soal umroh.
Taat pajak dan tersertifikasi.
Nantinya para penyelenggara ibadah umroh ini akan diaudit oleh Kementerian Agama.
Memiliki sertifikasi begitu.
Biro perjalanan umrohnya.
Kemudian terdapat standar patokan biaya.
Tidak 15 juta mungkin untuk saat ini perjalanan umroh terlalu murah.
Anda jangan sampai tergiur dengan harga murah.
Yang mungkin nantinya akan membawa Anda ke masalah gitu.
Slide selanjutnya masih terkait dengan peraturan Menteri Agama.
Ini nanti pendaftaran harus dilakukan melalui sistem pelaporan elektronik.
Dan juga keberangkatan paling lama 6 bulan setelah pendaftaran.
Atau 3 bulan setelah pelunasan.
Kemenag juga luncurkan sistem informasi pengawasan terpadu.
Umroh dan haji.
Atau Sipatuh nanti akan berisi seluruh daftar perjalanan.
Yang akan terintegrasi begitu di sistem Sipatuh ini.
Ya, itu tadi ya.
Terkait dengan perjalanan ibadah umroh dan haji.
Ini bagi Anda yang terkena masalah.
Begitu katanya kan.
Labbaik Allahumma labbaik.
Begitu kami datang.
Ya Allah, kami datang memenuhi panggilanmu.
Insya Allah jika memang panggilannya sudah datang.
Pasti berangkat ke Tanah Suci.